Sejumlah calon penumpang KRL memprotes petugas saat dicegat masuk ke dalam area stasiun Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Selain kesal karena tertahan hampir 1 jam, mereka juga kesal karena dilarang masuk meski telah menunjukkan bukti surat tugas dari instansi tempat bekerja dan sertifikat vaksin.
Para calon penumpang KRL pun mempertanyakan tak berlakunya surat tugas dari instansi tempat bekerja ini.
Dari perusahaan ada kan, ternyata itu nggak kuat juga.
Dari sini mesti ke DKI.
Lebih dari sepertiga calon penumpang KRL di Stasiun Bogor dipulangkan petugas lantaran tak membekali diri dengan surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Selain itu, sebagian bukan pekerja di bidang esensial dan kritikal.
Kita kembalikan para penumpang karena memang tidak bisa menunjukkan.
Baik itu surat registrasi.
Termasuk surat keterangan dari perusahaan yang bersangkutan.
Sementara tak seperti di Stasiun Bogor.
Di hari pertama penerapan syarat STRP di Stasiun Palmerah Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Calon penumpang KRL yang memiliki bukti surat tugas dari instansi tempat bekerja.
Diizinkan masuk stasiun dan menggunakan KRL.
Sejumlah KRL menganggap baik kebijakan yang dikeluarkan PT KAI Komuter.
Bagus sih, sebelumnya kan penuh banget. Banyak yang
Kerja, terus jadi antriannya panjang, sekarang jadi lebih sepi.
Apa aja sih syarat yang harus dibawa?
Saya dapat surat doang dari kantor.
oh emang dapat
Oh, ada.
Ada surat keterangannya ya?
Selain ada yang menganggap baik penerapan STRP.
Sejumlah calon penumpang ada juga yang mengaku aturan ini menyulitkan.
Bagi mereka yang berprofesi sebagai pedagang.
Yang hanya bisa ke lokasi tujuan dengan menggunakan KRL.
Dagang es. Begitulah kita kira kita ke mana aja.
Mobil masih banyak jalan lah.
Bukan kereta aja.
Selain akan berpindah ke moda transportasi lain.
Sejumlah calon penumpang KRL yang tak memiliki STRP.
Dan surat tugas dari instansi tempat bekerja mengaku bingung.
Akan menggunakan transportasi umum apa untuk sampai ke tempat tujuan mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.